Deretan tanaman buah naga kuning memenuhi sebuah lahan di salah satu wilayah di Subang, Jawa Barat.
Lahan buah naga kuning ini dikembangkan oleh Dedi Sumardi, warga Desa Purwadadi Barat.
Menjadi petani sejak 2011 silam, petani berusia 28 tahun ini memutuskan untuk membudidayakan buah naga kuning sejak 2012.
Kini Deddy menanam ribuan pohon buah naga kuning di tiga lokasi dan sudah tiga kali panen.
Tingginya permintaan buah naga membuat Deddy tak bisa memenuhi permintaan tersebut.
Ia pun mengajak petani lain untuk ikut menanam buah naga dengan sistem mitra.
Jadi kita sekarang kalau permintaan buah kita ya, jujur saja, kita permintaan buah itu satu minggu itu 400 kilo, itu oleh satu buyer ya.
Belum tercukupi ya, jadi karena luas lahan kita sedikit.
Ditambah mitra pun masih kewalahan juga.
Jadi permintaan yang 400 kg per minggu kita belum bisa layani.
Jadi kita baru bisa panen itu kurang lebih 150 sampai 250 kilo per 2 minggu sekali.
1 kilogram buah naga kuning dari Mitra Dedi beli Rp70.000 per kilogram.
Sementara itu, ia menjual buah naga ke pembeli seharga Rp100.000 per kilogram.
Dalam seminggu, Deddy bisa mendapatkan omset Rp30 juta.
Kini Deddy juga menjual bibit buah naga kuning.
Satu pohon buah naga kuning setinggi 40 cm dibanderol harga Rp100.000.
Warga pun tertarik untuk membeli bibit dan belajar cara menanam buah naga kuning.
Bibit untuk ditanam di rumah.
Jadi kemarin sempat scroll, sempat dapat info dari internet bahwa di sini menjual bibit buah naga.
Tambah di sini juga buah naganya itu unik.
Jadi ada buah naga yang warna kuning.
Jadi saya tertarik untuk menanam di rumah.
Tak hanya buah naga, Dede juga membudidayakan kaktus ekor monyet asal Bolivia.
Tanaman jenis kaktus ini ia kawin silang dengan limbah batang buah naga sesama jenis kaktus.
Kini ia sudah memiliki 500 batang kaktus ekor monyet dengan beragam bentuk dan ukuran.
Karena kan ini kaktus ya, sama buah naga juga kaktus.
Jadi kita hanya pemanfaatan saja.
Pemanfaatan material buah naga yang tidak dipakai.
Terus kebetulan kita ada pohon kaktus ekor monyet.
Ya udah kita sambungkan.
Dari mulai awalnya hanya 7 bibit.
Bibit seperti ini, sedikit hanya 10 sentian.
Dan sekarang sudah sampai sekitar 500 polybag ya seperti ini.
Satu batang kaktus ekor monyet dengan ukuran 10 cm.
Dan dijual seharga Rp100.000.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.